Jelang Ramadan dan Idul Fitri tahun ini menjadi momen yang tidak biasa bagi keluarga Winda Arlini.
Semenjak COVID-19 mewabah, ia dan keluarga kecilnya banyak menghabiskan waktu di rumah.
Tak terkecuali momen Ramadan dan Lebaran nanti.
Jika biasanya ia dan keluarga mudik ke Surabaya, tahun ini tak bisa dilakukan.
Ya, khusus untuk tahun ini kebetulan karena memang ada anjuran dari pemerintah terkait COVID-19, kita nggak boleh mudik.
Jadi ya udah kita terima, kita di rumah ya kita bikin happy-happy aja di rumah.
Yang penting anak-anak nggak ngerasa bete, nggak ngerasa bosen.
Bikin nyaman aja di rumah.
Meski tak bisa pulang kampung, ibu muda ini harus memutar otak untuk membuat anak-anaknya tetap nyaman berada di Jakarta.
Mulai menemani anak-anaknya belajar.
Memasak menu kesukaan anak-anak, hingga bermain bersama.
Pemberlakuan larangan mudik yang akan diterapkan mulai 24 April mendatang diharapkan mampu menekan penyebaran virus corona.
Menteri Agama bahkan secara tegas menyatakan, mudik tahun ini justru akan mendatangkan mudorot atau kesengsaraan jika tetap dilakukan.
Tidak usah mudik.
Karena mudik itu selalu kita garis bawahi.
Memang mudaratnya lebih banyak dalam situasi sekarang ini.
Dibandingkan manfaatnya.
Tanpa kita sadari, kita mungkin membawa benih-benih virus ke kampung.
Kebiasaan mudik dari tahun ke tahun memang tak lepas dari tradisi masyarakat Indonesia.
Mudik identik dengan silaturahmi dan berkumpul bersama keluarga.
Ada dua hal ya.
Jadi kalau kita bicara soal mudik, bagi masyarakat Indonesia, mudik adalah persoalan budaya.
Jadi kegiatan mudik juga kegiatan budaya, kegiatan kultural.
Bukan persoalan mudiknya kan yang sebenarnya dilarang.
Jadi persoalan arus migrasi masyarakatnya yang harusnya dibatasi.
Kecanggihan teknologi kini bisa dimanfaatkan untuk sementara waktu menggantikan pertemuan fisik dengan anggota keluarga di kampung halaman.
Menunda mudik bukan berarti memupuskan harapan berjumpa orang-orang kesayangan.
Kali ini justru menjadikan momen tepat untuk membuktikan rasa sayang terhadap keluarga di kampung halaman.
Dengan tetap berada di rumah atau di perantauan.
Tim Liputan CNN Indonesia.